Hasil pemeriksaan BPK terkait dengan kasus dugaan korupsi PT Asabri menunjukkan terjadi penyimpangan atau perbuatan melawan hukum terhadap peraturan perundang-undangan oleh beberapa pihak.
Hal ini menyangkut pengelolaan keuangan dan dana investasi periode 2012-2019 PT Asabri.
Kasus korupsi itu menimbulkan kerugian negara hingga 22,78 triliun rupiah atau menyusut dari perhitungan awal 23,71 triliun rupiah. Nah, itu baru disampaikan pada hari ini. Teman-teman dari kejaksaan kalau ada angka yang nggak berbeda wajar-wajar saja karena teman-teman mereka kira-kira bayangannya kurang lebih.
Seperti apa dilihat angkanya, tapi kemudian kita dalami sedemikian rupa sehingga dapatlah angka yang nyata dan pasti. Ini bahasa hukumnya adalah angka yang nyata dan pasti jumlahnya. Menurut BPK, bentuk kecurangan tersebut berupa kesepakatan pengaturan penempatan dana investasi yang dilakukan dengan melanggar hukum oleh beberapa pemilik perusahaan atau saham, sehingga tidak memberi keuntungan bagi PT Asabri.
Pihak terkait yang menjadi tersangka adalah Mayjen TNI Adam Rahmat Damiri selaku Dirut PT Asabri periode 2019.
Letjen TNI Sony Wijaya, Dirut PT Asabri 2016.
Bahtiar Effendi. Direktur Keuangan.

Hari Setiono, Direktur PT Asabri 2013, 2014, dan 2015.
Ilham W. Siregar, Kepala Divisi Investasi PT Asabri 2012.
Lukman Purnomo Sidi, Dirut PT Prima Jaringan.
Serta Jimmy Sutopo, Direktur PT Jakarta Emiten Investor Relation.
Pihak Kejaksaan Agung sudah mengurus proses pelelangan aset dari barang bukti.
Dengan mendahulukan barang yang memerlukan biaya pemeliharaan tinggi.
Turun. Sitaan sampai saat ini sekitar 13 triliun dan pasti akan kami terus buru. Walaupun nanti tahap-tahapannya sudah tahap di penuntutan, tetapi ada kewajiban kami untuk aset tracing. Karena kewajiban kami untuk
Memenuhi kerugian-kerugian yang telah terjadi. Bahkan setelah putus pun kami masih punya kewenangan, kewajiban untuk pengembalian ini.
Investigasi dilakukan untuk menindaklanjuti permintaan perhitungan kerugian negara.
Dari Kejagung kepada BPK.
Pada 15 Januari lalu, yang juga dibantu oleh Otoritas Jasa Keuangan.
Bursa Efek Indonesia, dan industri keuangan.
Syifa Hanifah, Andika Suramanto, Jakarta.